Setelah sempat menduduki peringkat pertama kota paling berpolusi sedunia.
Jakarta hari ini berdasarkan data dari airvisual.com menempati posisi kedua.
Kota dengan kualitas udara yang buruk.
Menyikapi masalah tersebut, Pemprov DKI Jakarta menyiapkan 14 rencana untuk mengatasi polusi udara.
Kualitas udara di ibu kota Jakarta kembali menjadi perhatian masyarakat.
Pagi tadi, kualitas udara ibu kota dinyatakan tidak sehat oleh situs penyedia peta solusi udara online Air Visual.
Data dari Air Visual pada Sabtu pukul 7.50 pagi, nilai Air Quality Index Jakarta berada pada angka 100.
Dan menjadikannya sebagai kota dengan udara paling buruk nomor 2 di dunia.
Sehari sebelumnya, pada Jumat pagi, kualitas udara Jakarta menduduki peringkat pertama terpolusi sedunia pada angka 100.
Artinya, udara Jakarta masuk kategori tidak sehat.
Indeks kualitas udara menggambarkan tingkat keparahan kualitas udara di suatu daerah berdasarkan 6 jenis polutan utama.
Di antaranya asam belerang, nitrogen dioksida, dan karbon monoksida.
Sebelumnya, menyikapi buruknya kualitas udara di Jakarta, gabungan Lembaga Bantuan Hukum, Masyarakat Sipil, dan Lembaga Swadaya Masyarakat.
Sempat menyerahkan gugatan citizen lawsuit.
Gugatan itu dilayangkan kepada pemerintah baik Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan hingga Presiden Joko Widodo.
Gugatan Citizen Lawsuit dinilai sebagai langkah terakhir yang ditempuh untuk menuntut perbaikan kinerja pemerintah dalam menangani buruknya kualitas udara di ibu kota.
Nah, sudah melakukan notifikasi, seharusnya pemerintah dalam jangka waktu 60 hari dia merespon notifikasi kita, lalu melakukan hal-hal perbaikan.
Harapannya adalah bagaimana gugatan ini tidak akan sampai.
Karena kalau kita bicara tentang hukum, harusnya upaya hukum di pengadilan adalah upaya hukum terakhir.
Ternyata responnya pun tidak ada. Kualitas udara semakin lama semakin buruk.
Terkait buruknya kualitas udara ibu kota, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan beralasan tingginya jumlah kendaraan di ibu kota menjadi penyebab karena menyumbang emisi yang besar.
Pemprov DKI Jakarta menyiapkan sejumlah langkah untuk memperbaiki kualitas udara, salah satunya memperbanyak alat ukur kualitas udara di sejumlah titik ibu kota.
Jadi salah satu langkah yang akan kita kerjakan adalah memiliki alat ukur kualitas udara secara lebih banyak.
Sehingga kita bisa menjangkau lebih luas di Jakarta.
Yang kedua, kemudian tahun depan kita akan mulai dengan pengendalian emisi kendaraan bermotor.
Akan ada uji emisi dan kendaraan yang beroperasi di Jakarta, baik dari luar Jakarta maupun dari warga Jakarta harus lolos uji emisi.
Dan bila tidak lolos uji emisi, maka akan ada disinsentif berupa pajak, dan yang kedua parkir yang akan lebih mahal.
Dikutip detik.com, Direktur Pengendalian Pencemaran Udara KLHK Dasrul Chaniago menyatakan bahwa air visual bukanlah acuan bagi pihaknya.
Ia menjelaskan lebih lanjut bahwa standar nilai air visual digunakan untuk kualitas udara di dalam ruangan, bukan luar.
Setali tiga uang dengan Dasrul, Kepala Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta Andono Warih mengatakan bahwa pihaknya tak menjadikan air visual sebagai acuan.
Ia juga mengklaim bahwa udara di Jakarta secara umum masih lebih baik dibanding kota-kota besar di negara lainnya.
Namun, kualitas udara yang buruk tetap saja menjadi ancaman bagi kota dengan total 9,6 juta penduduk ini. Tim Liputan CNN Indonesia. Ya, buruknya kualitas udara di ibu kota kembali menjadi sorotan. Pagi ini saja berdasarkan peta polusi udara online Air Visual menunjukkan udara di Jakarta.
Tidak sehat. Problematika buruknya udara Jakarta sebetulnya bukan hal yang baru, namun sampai hari ini tampaknya belum ada perbaikan dari
Kualitas udara yang dihirup oleh masyarakat ibu kota.
Apa yang menjadi penyebab utamanya dan apakah pemerintah kemudian memberikan perhatian penuh terkait dengan kualitas udara kita?
Kita akan coba dalami soal kualitas udara di ibu kota atau mungkin juga di tempat-tempat yang lain di Indonesia.
Bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya sudah ada Mas Darmawan Prasojo, Deputi Bidang Kajian dan Pengelolaan Isu-Isu Energi dan Infrastruktur Strategis dari Kantor Staf Presiden atau Mas Darmo.
Selamat malam, Mas Darmo.
Terima kasih Mas Hermawan sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan juga sudah ada Mas Dwi Sawung, manajer kampanye perkotaan dan juga energi dari Walhi.
Mas Sawung, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di studio malam hari ini, Mas Sawung.
Saya mungkin mulai dulu dari Mas Sawung dulu deh, dari Walhi.
Walhi juga ikut dalam ini ya Mas ya, yang ikut menggugat ya, citizen lawsuit itu ya?
Ya ikut, tapi kita kan gugatannya individu ya.
Di Walhi memang ada beberapa orang di Walhi ikut dalam gugatan juga.
Kemudian juga kita ikut semenjak persiapannya sebenarnya.
Persiapan gugatan segala macam kita ikut juga aktif persiapan gugatan tersebut.
Memang temuan dari.
Teman-teman Walhi atau pemerhati lingkungan lainnya yang tergabung dalam yang menggugat itu apa?
Terkait seberapa parah sebetulnya udara di ibu kota atau mungkin di tempat tempat yang lain?
Di ibu kota, karena sensornya di ibu kota sebenarnya lebih banyak ya dibanding tempat lain di Indonesia.
Jadi cukup buruk dan kelihatan dalam.
Ada time seriesnya lebih jelas gitu ya.
Dalam beberapa waktu kelihatan dia tidak membaik sebenarnya gitu ya.
Dan kita juga sebenarnya lihat dari segi cuaca ya.
Kalau misalnya cuacanya musim kemarau nya nggak terlalu basah.
Juga kelihatan banget ini ya Pak.
Nggak ada perbaikan dari kualitas udara kita.
Itu sejak kapan temuan dari teman-teman, sejak kapan?
kalau di walhi sendiri sih sebenarnya kan dari tahun sembilan puluh an ya
Cuma dulu polutannya memang berbeda.
Dulu kan ada timbal yang lebih jadi perhatian buat kita ya.
Sekarang-sekarang PM 2,5 memang jadi perhatian kita.
PM 2,5 dan PM 10 juga jadi perhatian kita.
Artinya semakin memburuk itu?
Semakin memburuk sebenarnya.
Terutama di musim kemarau sebenarnya.
Kelihatan banget ya.
Artinya apakah itu juga karena faktor cuaca?
Karena musim kemarau.
Atau ada faktor faktor lain yang sebetulnya ini bisa diselesaikan oleh pemerintah?
Pemerintah daerah, sehingga kemudian perlu menggugat beberapa nama termasuk pemerintah pusat kan?
Sebenarnya memang kan kalau musim kemarau itu lebih tinggi ya.
Sebenarnya ini menunjukkan bahwa yang berperan membersihkan udara Jakarta itu hanya alam saja gitu ya.
Si kebijakan pemerintahnya kurang gitu.
Itu kan memperlihatkan bahwa kalau banyak hujan polusinya rendah gitu ya.
Karena tidak ada upaya pengendalian polusi sebenarnya ya.
Nah, kenapa kita gugat sebenarnya pemerintah ada pusat?
Ada daerah gitu ya.
Karena memang ada berbagai macam peran yang dilakukan oleh mereka gitu ya.
Pemerintah pusat misalnya di kebijakan yang secara umum misalnya kendaraan.
Kendaraan itu kan standarnya itu di pusat ya, bukan di daerah.
Kalau menguji emisinya ya di daerah, tapi standar emisinya di pusat.
Kemudian juga standar polusi udara yang ambien ataupun emisi itu ada di pusat juga.
Jadi memang kenapa kita gugat di pusat?
Karena memang kebijakannya di mereka.
Kalau yang di daerah ada kebijakan di daerah juga ya.
Dan Jakarta kan nggak cuma Jakarta ya, ada daerah-daerah.
Sekitar Jakarta juga yang ikut menyumbang.
Nah, yang ini selama ini yang belum luput dari perhatian orang bahwa.
Dianggapnya hanya Jakarta saja yang berperan.
Ternyata bukan Jakarta saja.
Karena kan polusi udara tidak mengenal batas administratif ya.
Dia bisa lintas batas.
Banten ada Jawa Barat ya.
Itu juga yang termasuk akhirnya digugat?
Artinya semakin parah kualitas udara di ibu kota hari ini.
Ada sumbangan juga dari daerah-daerah sekitarnya.
Misalnya ada pembangkit ya, pembangkit di sekitar Jakarta.
Yang ikut menyumbang juga.
Bahkan kalau kita lihat ada ke kita ada laporan juga bahwa.
Komplain gitu ya.
Mas, ini pembangkitnya, ini bukan pembangkit milik pemerintah ya.
Punya swasta gitu.
Ini lihat nih warnanya kuning kecoklat-coklatan gitu ya.
Ke arah Jakarta anginnya kelihatan.
Tapi penyebab utamanya apa menurut teman-teman Walhi?
Ada Yang paling utama deh, yang paling
Yang besar itu dari transportasi memang.
Lebih besar dari transportasi.
Mas Darmo, bagaimana pemerintah kemudian melihat
Di Jakarta khususnya yang kemudian memburuk.
Tadi dari teman-teman Wahyu juga mengatakan demikian.
Pemerintah melihat ini sebagai persoalan seperti apa?
Pemerintah harus melihat ini.
Melihat persoalan ini secara komprehensif ya.
Tapi tadi kita ulang sedikit itu.
PM itu apa sih particulate matters itu ya?
Jadi PM 10 itu particulate matter 10 mikron.
Itu berapa sih?
Gedenya seberapa itu?
Rambut kita kalau ditarik itu 50 sampai 70 mikron.
jadi sepuluh mikron
Mikron itu seperlima dari rambut, Pak.
Itu kecil sekali.
Nah, PM 2,5 itu seperempat dari PM 10.
Jadi 1/20, 1/30 dari rambut.
Jadi seperti titian rambut dibelah tujuh.
Dan itu kalau dihirup oleh manusia.
Langsung masuk ke paru-paru dan masuk ke pembuluh darah.
Sehingga itu bahaya sekali.
Nah, indeks air quality index ini kan ukurnya bagaimana?
Itu dari PM 2,5, PM 10.
Kemudian ada asam belerang, itu SOx, asam nitrat, NOx, kemudian monoksida dan lain-lain.
Dan itu berbasis dari apa?
Salah satu yang di Jakarta ini yang paling dominan adalah dari transportasi.
Kalau kita lihat studi dari Bank Dunia ini, wah.
Ternyata dari kemacetan di DKI Jakarta, Jabodetabek.
Itu ada kerugian.
Itu lebih dari, ada yang studi yang awalnya 40 triliun.
menjadi enam puluh triliun karena adanya kemacetan
Artinya sudah dipetakan dong. Ada kemacetan. Penyebab-penyebab utama.
Nah, dari kemacetan ini tentu saja ada 1 liter bensin dibakar.
Begitu macet dibakarnya lebih.
Karena ada kemacetan inilah kemudian indeksnya meningkat.
Karena di situ ada particulate mattersnya itu keluar.
Ada SOx, ada NOx, ada monoksida, akhirnya keluar itu.
Sehingga tadi Mas Sawung juga kita apresiasi ini studi dari Walhi.
Jumat malam kemacetan luar biasa, Mas Sawung di sana ngukur pasti naik.
Minggu pagi pada waktu sudah turun atau pada saat Lebaran semua kendaraan keluar kota semuanya pasti turun.
Ditambah lagi hujan begitu. Nah.
Untuk itu kita melihat bahwa persoalan ini harus kita analisa secara komprehensif dan solusinya komprehensif. Nah,
Saat ini kita melihat misalnya pembangunan MRT gitu.
Dimulai di tahun 80 studinya.
Kemudian kick off-nya di tahun dua ribu.
Jadi memang ada penundaan sekitar 25 tahun. Gitu.
Kalau kita lihat di Singapura itu di tahun 80 kita mungkin heran gitu.
Kenapa dibangun infrastruktur yang sangat sangat masif seperti itu?
Buat apa penduduk Singapura hanya sebesar itu?
Ternyata dibangunnya infrastruktur konektivitas secara masif ini adalah gunanya adalah bagaimana.
Penduduk di kota itu bisa menggunakan public transportation.
Bukan hanya menggunakan kendaraan pribadi.
Nah, itulah inilah.
Nah, untuk itu kita melihat bahwa persoalan ini adalah persoalan yang sangat komprehensif.
dan juga harus dilihat secara komprehensif ya
Nah, untuk itulah pembangunan infrastruktur yang menjadi bagian public transportation ini menjadi salah satu penyelesaian permasalahan ini secara komprehensif.
Yang kami melihatnya ada kerjasama yang baik antara pemerintah pusat dengan pemerintah dari DKI.
Baik, Mas Darmo, itu solusi misalnya pembangunan transportasi umum seperti MRT begitu ya.
Tapi kita juga pengen tahu kemudian apa solusi.
Paling tidak jangka pendek untuk dan juga jangka panjang lainnya ya untuk kemudian memperbaiki kualitas udara ini.
Dan nanti saya akan juga ke Mas Sawung untuk tanya sebetulnya memang betul ya ketika malam hari itu lebih parah ya indeks kualitas.
kita harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, Anda kembali di Prime News.
Kita masih mendiskusikan soal kualitas udara di ibu kota yang disebut-sebut tidak sehat dan juga memburuk.
Ini yang menarik kita diskusikan karena ini berkaitan dengan kehidupan kita sehari-hari begitu.
Karena kita beraktivitas untuk menghirup udara, bagaimana kemudian kalau udara itu ternyata yang kita hirup justru tidak sehat.
Saya ke Mas Sawung kalau begitu.
Tadi menarik Mas Darmo sebut ada time series begitu di mana yang kalau malam mungkin lebih parah ya.
apa yang terjadi
Apa kualitas udaranya karena transportasi dan lain sebagainya.
Dan juga lokus tempat tempat yang berbeda begitu.
Kalau dikatakan tidak sehat, kalau dari Walhi dan juga teman-teman, apa indikator tidak sehat kualitas udara kita?
Kalau kita dari angka ya.
Sebenarnya dari angka beberapa kali dia, kalau kita pakai standar WHO itu berapa kali dia melewati angka amannya gitu sebenarnya ya.
Tapi kalau pakai standar kita yang dibuat 20 tahun lalu memang sedang dan kadang-kadang berbahaya saja ya.
Tapi kalau kita pakai standar WHO, sering sekali dia lewat dari standar sedangnya.
Bahaya gitu kadang-kadang.
Itu sering kali terjadi gitu di angkanya ya.
Kemudian juga sebenarnya kalau kita lihat ke publik ya.
kalau kita lihat kadang kadang kita juga pengen lihat ke publik kayak gimana
Ternyata banyak orang yang pakai masker sekarang.
Kalau ditanya kenapa sebabnya memang udaranya jadi jelek.
Debu segala macam. Polutan ya.
Bahkan kalau mungkin teman-teman lihat di sosmed itu ketika mereka motret ya.
Motret udara Jakarta, kelihatan memang kayak berkabut gitu ya, kayak berkabut.
Dan itu bukan kabut air, bukan, itu polusi.
Dan orang sadar bahwa itu.
Polusi gitu ya.
Tapi kalau kita katakan tidak sehat tadi dikatakan oleh Mas Darmo.
Ini kan lokus ya sebetulnya, tidak semua tempat.
Tidak semua tempat memang. Tidak.
Karena udara kan dia bergerak gitu ya.
Memang tidak semua tempat.
Yang paling parah itu di mana?
Tergantung waktunya juga sih sebenarnya ya.
Karena kadang-kadang kita lihat ada di Jakarta Pusat.
Kadang-kadang Jakarta Selatan.
Bahkan kadang-kadang Jakarta Timur lebih parah gitu ya.
Itu bisa kelihatan sih sebenarnya di.
Bahkan di alat-alat yang ada pemerintah kadang-kadang saya juga heran ya.
Kadang-kadang pagi-pagi itu di Senayan itu.
Jam 2 pagi, jam 3 pagi itu jelek banget.
Justru jelek ya, oke.
Jam 2 pagi, jam 3 pagi, aneh sekali.
Mas Sawung dan juga Mas Romo, kita coba lihat bagaimana kemudian dari air visual ya.
Kita coba pakai datanya air visual.
Nanti silakan kalau punya data yang lain untuk membanding.
Bagaimana kualitas udara itu terjadi untuk hari ini saja.
Tadi kita sempat memotret juga seperti apa indeks kualitas udaranya.
Karena kemarin juga sempat dikatakan dari air visual di pagi hari begitu ya.
Itu ada di catatan yang sangat tidak sehat begitu.
Dan juga hari ini juga mulai tidak sehat.
Kita lihat di belakang mungkin seperti apa.
Nah, ini dia.
Ini kan ini secara angka ini ya.
Mas Darmo dan juga Mas Sawung ya.
satu ratus lima puluh satu sampai dua ratus tidak sehat
201 sampai 300 warna ungu ini sangat tidak sehat.
Disebut-sebut Jakarta sempat masuk yang warna merah dan juga warna ungu di jam-jam tertentu.
Sekali lagi kan karena ini lokus dan juga berbeda beda waktunya.
Kita lihat kemudian untuk hari ini atau kemarin.
Nah, ini Juli tanggal 27 ya.
Juli tanggal 27 artinya hari ini.
Kalau kita lihat di situ locationnya di Kemayoran 150.
Misalnya ini kita lihat per daily ya.
Di hari Kamis juga catatannya seperti ini.
Nah ini yang sama dilihat juga tidak oleh teman teman Walhi atau mungkin teman teman yang ikut melaporkan kemarin?
Ya, ini yang kita lihat.
Ini kan kalau yang Kemayoran ini kan sebenarnya punya BMKG ya.
Ini memang ini yang kita lihat juga sih sebenarnya sama ya.
Biasanya yang selatan ya, kalau kadang-kadang kita lihat ke US Embassy yang US Embassy di selatan Jakarta juga sama tinggi juga.
Kalau begitu menggugat pemerintah daerah, pemerintah pusat.
Apa yang Anda harapkan dilakukan oleh pusat dan juga daerah untuk bisa membuat udara ini kembali menjadi sehat begitu bagi kita semua?
Kalau untuk pemerintah pusat, kami.
Berharap ya memperbaiki standar baku mutunya ya.
Angkanya juga diperbaiki, parameternya juga diperbaiki.
Kemudian kalau pemerintah daerah juga ada yang sama juga.
Kemudian kendaraan, soal kendaraan juga sama.
Di pusat juga ada standar baku mutu emisi dari yang point source atau dari industri gitu ya.
Dan membuat kerjasama dengan pemerintah daerah sekitarnya ya.
Sebenarnya ini juga seharusnya di peraturan di pusat ya.
Jadi jangan sampai misalnya pemerintah Pemda yang di Jawa Barat gitu, bagian Jawa Barat.
Bangun industri di pinggiran Jakarta gitu ya.
Yang polusinya ke Jakarta.
Padahal Jakarta sendiri sudah tidak sanggup lagi menampung beban emisi udara gitu ya.
Nah, sekarang itu yang hal yang seperti itu belum terjadi.
Jadi kami mendorong pemerintah gitu ya untuk membuat aturan seperti itu.
Jadi nggak bisa lagi kayak sekarang gitu ya.
Enak aja ya tetangganya sebelahnya dapat asapnya gitu ya.
Atau transportasi ini kan juga sekarang di Jabodetabek itu kan terkoneksi ya.
Nggak bisa lagi penduduk Jakarta saja, sekarang udah dari pinggiran, dari Bogor.
Dari mana gitu ya.
Sebagai informasi, kami juga tadi sudah berusaha untuk mengundang Kepala Dinas Lingkungan Hidup Provinsi DKI Jakarta.
Tapi berhalangan dan sampai dengan program ini siaran tidak ada informasi lebih lanjut.
Saya ke Mas Darmo kalau begitu.
Ada gugatan citizen lawsuit ya.
Yang tadi disampaikan oleh juga Mas Sawung kepada pemerintah.
Kami sendiri kembali ke permasalahan tadi ya.
Ini kan perlu adanya transforming ini ya.
Pergeseran dari angkutan memakai.
Kendaraan pribadi menjadi public transportation.
Sehingga di sini akan ada mengurai kemacetan dan juga mengurangi emisi dan meningkatkan kualitas dari air quality index tadi. Gitu. Nah,
Untuk itu secara masif memang kita perlu menggabungkan moda transportasi di Jakarta.
Ini contoh saat ini sedang diselesaikan di Stasiun Manggarai ya.
Dari kereta luar kota.
Kemudian juga dari Bekasi.
Kemudian kereta bandara itu tergabung di Manggarai mulai tahun depan.
Itu mulai tergabung.
Kemudian juga kita melihat integrasi moda transportasi di Dukuh Atas.
Itu dari MRT, LRT.
LRT ini dari Cibubur masuk ke Cawang.
Kemudian ke Dukuh Atas.
Baik Bekasi ke Duku Atas.
Yang nanti kemudian dikonek lagi bahkan sampai ke Tangerang.
Kemudian sampai ke Depok dan lain-lain.
Ini sudah bisa tergabung.
Kemudian kereta rel listrik juga tergabung di sana.
Kemudian Transjakarta di sana.
Dan juga untuk kenyamanan itu semua pembayarannya melalui satu sistem pembayaran.
Dan di sinilah kita melihat bahwa kita tidak lagi reaktif tetapi forward looking.
Kita mencari solusi yang komprehensif.
Dan kita melihat juga kerjasama yang cukup baik antara pemerintah pusat dengan pemerintah daerah di sini.
Tetapi kalau kita lihat di sini bahwa apakah air quality index itu hanya buruk di Jakarta?
Ini sebagai contoh kemarin kalau kita lihat beberapa waktu yang lalu, 2-3 tahun lalu.
Dari Sukabumi ke Jakarta pun sudah macetnya luar biasa, Mas.
Itu sampai 7 jam itu.
Nah, kalau kita melihat kemacetan di situ, Mas Sawung misalnya waktu itu ada di sana ngecek air quality index-nya pun juga akan menurun.
Misalnya dari Bandung sampai ke Tasik, itu juga berantakan itu.
Itu macetnya luar biasa. Waktu Lebaran tahun yang lalu sampai 22 jam, Mas.
Sampai lewat Nagreg gitu.
Kemudian kita lihat Cikampek dengan kapasitas di sini dari Jakarta keluar, ada ke Cikampek sampai ke Semarang.
Boleh itu jalur yang Trans Jawa sampai luar biasa, tapi juga ada yang ke Bandung di situ.
Akibatnya kemacetan luar biasa.
Nah, di sinilah kita. Nah, kemarin Lebaran dari Solo ke Jogja masa 4 jam.
Jadi dari Surabaya ke Solo itu cepat sekali, hanya 3,5 jam, tapi Solo ke Jogja 4 jam.
Macetnya luar biasa. Di situ air quality index-nya juga otomatis memburuk.
Jadi kita melihat bahwa salah satu penyebab dari memburuknya air quality index tadi adalah.
Nah, untuk itulah perlu diselesaikan permasalahan mendasar ini secara permanen, yaitu bagaimana membangun infrastruktur itu.
Makanya di sini Cikampek Elevated akan selesai di akhir tahun.
Itu Bocimi, Bogor, Ciawi, Sukabumi juga dalam proses pembangunan dan untuk itu sedang dibangun juga ke depan, tahun ke depan dalam perencanaan misalnya Cigatas, Cileunyi, Garut sampai ke Tasik.
Baik, Mas Sawung, cukup tidak tadi dikatakan oleh Mas Darmo bahwa membangun infrastruktur juga untuk bisa mengurangi itu cukup tidak atau ada hal-hal lain?
Masih belum ada di sana.
Jadi ke depannya juga kita perlu menggunakan energi yang memang ramah lingkungan.
Oke, nanti kita bahas nanti ya Mas Revo.
Kita harus break dulu.
Mas Sawung, kita harus break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Ya, Anda masih di
Bersama dengan Mas Dwi Sawung dari Walhi dan juga Mas Dermawan Prasojo dari Kantor Staf Kepresidenan.
Memang kalau kita bicara mengenai kualitas udara di ibu kota, tentu tidak bisa kita saling menyalahkan ini pemerintah dan mana dan lain sebagainya.
Tentu ini adalah kerja rumah bersama sebetulnya.
Karena kalau kita tadi terakhir bicara soal transportasi umum, ini kan juga kita-kita juga mungkin masyarakat sebagian besar ya berkontribusi juga begitu ya Mas Darmo dan juga Mas Aung untuk memburuknya kualitas udara kita.
Transportasi umum masalah utama, ada masalah yang lain lagi nggak Mas Abu?
Ya, transportasi umum jadi masalah juga ya.
Dan waktu.
Tepat waktu atau enggak gitu ya, tersedianya atau tidak, itu yang jadi masalah transportasi umum.
Transportasi pribadi ya begitu banyak dipakai oleh warga ibu kota ya.
Itu juga kan sebenarnya bagian dari kenapa mereka pakai pribadi karena banyak tidak tersedia gitu.
Nggak sesuai, transportasi umumnya tidak sesuai dengan tempat dia tinggal.
Tempat dia tinggal tidak sesuai.
Kemudian juga sebenarnya ada peran pemerintah juga di standar baku mutunya.
Kalau misalnya kendaraan.
Kita tanyakan ke Mas Darmo soal baku mutunya.
Baku mutu kendaraan pribadi ya, misalnya dia harusnya.
Standar Euro 4 aja lah ya. Harusnya kan di kita agak terlambat nih standar Euro 4 baru-baru.
Harusnya kalau dia standarnya lebih baik kan emisinya juga lebih kecil gitu ya.
Nah, tapi dulu ketika kita minta ke standar Euro 4 lama sekali gitu ya, baru setelah ekspor kita ditolak oleh Vietnam baru kita ke standar yang lebih baik.
Padahal itu kan penting juga buat bukan cuma buat untuk ekspor aja ya, tapi untuk kesehatan kita juga sebenarnya ya.
Standar emisinya itu yang agak lambat diadopsi oleh pemerintah kita.
Nah, dulu ketika misalnya bus-bus Jakarta ini ya, bus-bus yang diganti itu jadi BBG, kemudian standarnya lebih bagus, itu ternyata menurunkan ini ya, menurunkan apa, kualitas udaranya makin baik gitu ya.
Jadi emisinya makin berkurang.
Nah, itu salah satu contoh bukti bahwa ketika pemerintah menerapkan sesuatu kebijakan ya, standar emisi kendaraan itu langsung itu kelihatan bahwa udaranya sedikit membaik ya.
Oke. Soal gugatan yang kita kembali ke soal gugatan.
Isi gugatan itu apa dan apa yang diharapkan, outputnya apa?
Outputnya sebenarnya kebijakan sih ya, kebijakan pemerintah gitu ya.
Isi gugatannya ada beberapa hal yang kita minta ke pemerintah gitu ya.
Dan karena ini CLS kan sebenarnya bukan minta ganti rugi uang ya, tapi kebijakan kepada pemerintah yang harus dilakukan.
Nah, gugatannya sudah masuk, nanti tanggal 1 Agustus ini mulai jalan persidangannya.
Oke, oke, baik. Mas Romo, bagaimana tanggapan Anda?
Dalam ide-ide bahwa.
Soal mengenai air quality index ini harus diperbaiki, kami merasa bahwa pemerintahan di bawah kepemimpinan Pak Jokowi itu sejalan dengan itu.
Sebagai contoh kemarin juga ada ratas, rapat kabinet terbatas bagaimana akselerasi mengenai pembangkit listrik tenaga sampah.
Kemudian beberapa waktu lalu sudah dikeluarkan peraturan presiden bahwa listrik tenaga sampah ini khusus.
Sehingga cost-nya itu, tarifnya itu bisa jauh.
Lebih mahal daripada tarif yang biasa, yaitu sekitar 13,3 sen atau sekitar Rp1.800, Rp1.900 per kWh, yang jauh lebih tinggi daripada tarif yang listrik yang biasa.
Yang dari batubara sekitar hanya Rp500 saja. Yang ini adalah komitmen dari pemerintah agar menggunakan renewable energy.
Oke, tapi di saat yang sama juga Pak Jokowi digugat itu bagaimana Mas Darmo?
Nah, jadi kalau kita lihat tadi ya, memang tadi Mas Sawung juga melontarkan bahwa memang perlu adanya perubahan.
Tadi juga Mas Sawung melontarkan ini kan kenyamanannya agak berkurang ini.
Nah, untuk itu memang usahanya luar biasa saat ini.
Sebagai contoh kereta bandara yang dibangun oleh Pak Jokowi perintahkan itu memang masih belum berhasil secara penuh gitu ya.
Karena memang kenyamanannya masih kurang.
Yaitu bagaimana kereta dari luar kota, dari Bekasi masih belum nyambung.
Makanya kita sambung di Manggarai.
Kemudian di Dukuh Atas sudah mulai kita sambung lagi.
Sehingga nanti ke depan begitu Manggarai berjalan itu nanti bisa tersambung dari Bekasi, dari luar kota.
Bisa langsung turun di Manggarai, langsung bawa, kemudian langsung ke bandara dan lain-lain.
Baku mutu yang tadi disinggung oleh Mas Sawung itu bagaimana?
Dan memang kita melihat bahwa perlu adanya transisi juga kendaraan yang berbasis pada BBM.
Yang tentu saja emisinya itu cukup luar biasa menjadi kendaraan listrik.
Sebagai contoh saat ini sedang digodok perpres mengenai kendaraan listrik.
Ini sebagai contoh 1 liter bensin.
Bensin saja itu kan bisa berjalan sekitar 10 km ya.
Itu emisi CO2-nya itu 2.650 gram CO2.
Nah, kalau kita mengubah itu menjadi kendaraan listrik, emisinya bisa berkurang agak banyak itu.
Jadi pada saat mobil itu berjalan masuk ke kota Jakarta sama sekali tidak ada emisi.
Nah, memang emisinya dipindah ke pembangkitnya.
Tetapi kalau kita hitung, kalau itu emisi dari pembangkit.
Itu 1 liter bensin sama dengan 1 liter listrik itu 2,2 kWh.
Kwh listrik, kalau listriknya dari batu bara itu sekitar 1000 gram.
Jadi sekitar 2.200 gram per 1 liter bensin itu sama.
Sedangkan di Jakarta ini listriknya ada dari hidro, ada dari gas dan lain-lain.
Dan SOx-nya, NOx-nya, particulate matters-nya tidak masuk ke dalam kota.
Sehingga jauh lebih bersih di sana.
Dan di sini dari Perpres itu nanti ada penghapusan dari biaya pajak dan lain-lain.
Sehingga pembelian mobil listrik dengan mobil biasa itu nanti harganya bisa sama atau bahkan lebih murah.
Sehingga kami juga mengapresiasi itu misalnya di Transjakarta sekarang sudah mulai mencoba bis listrik.
Dan kita coba dan berjalan dengan baik.
Dan kami apresiasi ke depannya bisa bagaimana scaling up, mengekstensifikasi.
Sehingga bis listrik ini bisa digunakan secara masif.
Jadi kami melihat bahwa ini ada permasalahan ya.
Dan pemerintah mengambil langkah langkah nyata agar permasalahan ini bisa diselesaikan secara permanen.
Mas Sawung, kalau kita bicara kualitas udara yang kemudian memburuk hari ini,
siapa kemudian yang harus bertanggung jawab
Kita semua sebetulnya ya.
Ya, bareng-bareng banyak pihak gitu ya yang bertanggung jawab.
Jadi nggak cuma sebenarnya nggak cuma individu aja sebenarnya, banyak yang bertanggung jawab.
Tapi ya pemerintah kan punya regulasi ya. Artinya.
Peran pemerintah begitu penting ya.
Penting ya, karena regulasinya kan banyak di dia ya.
Emisi kendaraan aja ya.
Kalau pemerintah bilang kalau kendaraannya nggak lolos standar emisi ditilang gitu ya.
Atau nggak boleh masuk Jakarta.
Itu pengaruhnya besar banget gitu ya.
Dibanding misalnya orang berubah dari kendaraan pribadi ke kendaraan umum.
Itu kan cuma satu orang ya.
Tapi kalau pemerintah dia kan bisa langsung semuanya banyak gitu ya.
Kalau seperti Singapura tadi sempat kita singgung tadi soal sampai 5 tahun doang gitu.
Di Singapura lebih ketat dibanding kita ya.
Dia ada batas usia kendaraan.
Kemudian kalau sekarang di Singapura itu.
Ada batas jumlah kendaraan di Singapura ya.
Jadi nggak bisa ada mobil baru tanpa ada satu mobil yang keluar.
Jadi kalau ada mobil baru harus ada satu mobil yang keluar dari Singapura gitu ya.
Jadi itu dia membatasi jumlah kendaraan yang beredar di Singapura.
Nah, Jakarta juga sebenarnya harusnya ke depannya juga membatasi bisa macam-macam ya instrumennya ya.
Membatasi emisi dari kendaraan yang masuk ke Jakarta.
Oke, itu tadi kita tanya ke Mas Darmo.
Kalau menurut Anda, Mas Sawung, dari Pemprov DKI Jakarta hari ini kebijakan-kebijakan yang dikeluarkan.
Apakah sudah maksimal?
Atau lagi-lagi Anda merasa
Masih belum ya.
Standar emisi masih dicek gitu ya.
Tapi belum ada misalnya kalau nggak lolos standar nggak boleh masuk ke Pemda DKI, gedung pemerintah DKI misalnya.
Belum ada gitu ya.
Masih belum ada.
Tapi yang saya dengar mereka udah mulai bikin ini ya.
Bikin roadmap ke arah sana 10 tahun ke depan mau kayak gimana ya.
Sesudah kita gugat ya.
Kita juga sempat diundang berapa kali bahwa mereka ya udah serius nih ya.
Tapi ya setidaknya dengan gugatan.
dia kemarin kemarin nggak serius menurut anda

hahaha tapi ya setidaknya dengan gua tadi
Kan kalau kita gugat setidaknya mereka berani.
Mengunci di anggaran ya.
Kadang-kadang kan kalau nggak dikunci di anggaran juga sulit juga mereka gitu ya.
Oh, ini nggak ada ininya, nggak ada perintah wajibnya gitu ya.
Kan kalau ada perintah pengadilan sebenarnya jadi wajib juga dikunci gitu ya.
Oke, artinya pemerintah penting karena sebagai regulator itu yang Anda dorong sebetulnya.
Lewat kebijakan-kebijakan yang bisa mengurangi emisi dan juga dampak terhadap buruknya kualitas udara kita.
Ujung-ujungnya ini kemudian kita ke punishment juga sebenarnya Mas Darmo ya.
Kepada kita semua sebetulnya.
Kepada masyarakat kalau sudah ada regulatornya.
Regulasi sudah ada, tentu kan mesti ada pengawasan dan lain sebagainya.
Nah, kita lihat sendiri bahwa bagaimana strategi negara negara di tetangga kita.
Mengenai pengelolaan energi ini.
Kita tahu bahwa energi dari batubara itu paling murah tapi paling kotor.
Jadi di saat dari tahun 2000 ke 2009.
Bahwa China menekankan pada pertumbuhan ekonomi.
Tetapi bukan pada environmental sustainability.
Begitu penduduk Cina makmur, mereka menanyakan.
Kok udaranya kotor.
Sekarang kita butuh udara bersih.
Indonesia seperti apa?
Kita di 10 tahun dari sekarang RUPTL, rencana usaha penyediaan tenaga listrik kita.
Tetapi kalau kita lihat komitmen terhadap renewable energy.
RUPTL tahun yang lalu penambahan renewable energy adalah 4,9 gigawatt selama 10 tahun.
Kemudian kita revisi menjadi 16.
Jadi meningkat dari 14,9 menjadi 16,7 gigawatt.
Terakhir Mas Sawung dan juga Mas Darmo.
Mas Sawung dulu, butuh berapa lama kalau kita bisa memperbaiki?

atau mungkin di ibu kota saja dulu deh kita mulai dari ibu kota
Kalau saya pikir nggak lama ya.
Sebenarnya kalau ada kebijakan dalam satu periode pemerintahan itu bisa selesai juga.
Oke, kita tanyakan langsung ke Mas Darmo kalau begitu.
Berapa lama targetnya kalau memang serius untuk bisa membantu atau mengurangi kualitas udara kita ini?
Kita melihat langkah-langkah nyata dari pemerintah pusat.
Baik dari kebijakan maupun dalam kerangka operasional ke depan ini.
Komitmennya cukup kuat sehingga kita melihat bahwa ini permasalahan yang sudah kronis.
Ini sudah berjalan cukup panjang.
Dan inilah saatnya.
Kita menyelesaikan permasalahan ini secara bersama.
Dan kita melihat bahwa seluruh komponen bangsa ini bergerak bersama sama untuk menyelesaikan permasalahan itu.
Dan kami mengapresiasi juga ini kerja dari Mas Sawung dengan teman-teman dari Walhi yang cukup gigih untuk bekerja itu.
Dan kita merespon dengan positif.
Sudah sempat disinggung juga ya sebenarnya. Iya.
Terima kasih banyak Mas Darmo, Mas Ahmad, terima kasih banyak.
Mudah-mudahan kita kalau soal begini kita tinggal menunggu langkah nyata saja sebetulnya.
Karena ini kan sangat berkaitan dengan kehidupan kita sehari-hari.
Kita tahu ya, mudah-mudahan ada perbaikan dan terus menerus oleh teman-teman Walhi.
Dan juga kawan-kawan pemerhati lingkungan ini diangkat ke publik agar kemudian publik juga menjadi semakin sadar.
Mas Darmo terima kasih banyak. Mas Saud terima kasih banyak sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Kami akan segera kembali sesaat lagi dengan informasi lain, tetaplah bersama kami.